Fenomena musim kemarau adalah hari tanpa bayangan.
Di kompleks makam ini juga terdapat beberapa makam kerabat dan keturunan Sunan Kalijaga yang lain.
Mimiknya Mas Emil ada di belakang. Emil.